Begitu Persebaya Store resmi dibuka, puluhan pengunjung langsung menyambutnya dengan menyerbu sejumlah produk yang dijual.
Mulai dari jersey original, jaket, hingga sejumlah merchandise resmi lain tim kebanggaan Bonek ini langsung menjadi incaran para pengunjung.
Para pembeli bertambah antusias saat dilayani langsung oleh tujuh pemain dan dua pelatih serta Presiden Klub Persebaya Asrul Ananda.
Gerai baru di komplek pertokoan Manyar Garden, Jalan Nginden Semolowaru, Surabaya ini sengaja dibuka agar semakin mendekatkan Persebaya dengan penggemarnya.
Selain itu juga semakin menambah kemandirian manajemen mengelola finansial tim kesebelasan.
Persebaya ini kan klub sepak bola dan kita punya cita-cita bahwa Persebaya akan menjadi klub yang paling profesional.
Paling profesional itu dalam artian bukan hanya secara tim dan operasionalnya, tapi juga secara pengelolaan komersialnya.
Tak pelak pengunjung merasa senang karena bisa lebih mudah mendapatkan sejumlah merchandise klub kebanggaannya.
Selain itu, barang-barang yang dijual pun sangat ramah kantong.
Baru pertama atau gimana ini?
Tak hanya penggemar, salah satu pemain juga merasa senang karena bisa memuaskan para fans Green Force Persebaya.
aku rasa senang
Gimana?
Selama ini.
Merchandise resmi Persebaya hanya bisa didapatkan di dua lokasi.
Yakni Gedung Graha Pena Surabaya.
Serta di dua booth di Stadion Gelora Bung Tomo.
Dalam waktu dekat rencananya manajemen akan menambah lagi gerai lain di sejumlah titik.